Hai, peneliti di samping saya punya solusi untuk sebuah masalah lingkungan.
Halo, nama saya Muhammad Ghazali. Saya dari Pusat Penelitian Kimia LIPI.
Namun sebelumnya saya ceritakan dulu apa sih masalahnya.
Perkembangan teknologi digital yang kian masif.
Nyatanya tak membuat permintaan kertas di dunia menjadi surut.
Sebaliknya, permintaan kertas justru masih terbilang tinggi.
Kementerian Perindustrian sejak 2018 lalu juga memprediksi.
Jika kebutuhan kertas di dunia akan meningkat menjadi 490 juta ton di tahun 2020 ini.
Selain berpotensi menimbulkan masalah limbah kertas,
Bahan pembuatan kertas yang lazimnya berasal dari kayu.
Dikhawatirkan dapat menimbulkan masalah lingkungan baru.
Karena masalah itu,
Saya harus melakukan sesuatu.
Ghozali belajar siang dan malam hingga akhirnya dapat menemukan bahwa kertas bisa dibuat dengan menggunakan.
Ini loh yang disebut onggok, limbah industri tapi
Suka.
Untuk membuat kertas seperti
Ini selain onggok juga dibutuhkan bahan-bahan lainnya.
Seperti pati dan zat aditif pengikat.
Awalnya banyak yang meragukan onggok ini untuk dapat dijadikan kertas.
Karena seperti kita tahu, kertas itu bahan bakunya adalah selulosa.
Selulosa memiliki struktur serat-serat.
Sehingga dia bisa digunakan sebagai bahan baku kertas.
Sedangkan onggok ini tidak memiliki struktur seperti selulosa.
Namun apabila kita lihat lebih detail,
Dia mempunyai seperti serat-serat yang serabut kecil-kecil.
Nah, itu dapat kita manfaatkan untuk menjadi bahan baku kertas.
Sehingga dengan adanya penelitian ini.
Diharapkan ke depannya kita tidak perlu lagi menebang hutan untuk memperoleh kertas.
Karena onggok ini dapat kita peroleh dari industri tapioka.

Lalu, seberapa ramah lingkungankah kertas yang disebut Gozali sebagai non-wood paper ini?
Jika berada di dalam tanah, non-wood paper ini hanya butuh waktu 2 minggu saja untuk dapat terurai.
Kini Gozali tengah mencari cara untuk memproduksi non-wood paper ramah lingkungan.
Agar bisa digunakan masyarakat.